Tidak diizinkan mengelola lahan parkir di sebuah toko supermarket.
Ratusan warga Desa Sepande, Kecamatan Candi Sidoarjo
Menutup paksa akses jalan menuju supermarket tersebut.
Warga juga menyegel kantor pengembang perumahan.
Buntut dari kekecewaan warga.
Kalau dari pihak Kalidana nggak gentleman.
Kita aksi damai di sini.
Ratusan warga desa Sepande, Kecamatan Candi,
Senin siang mendatangi sebuah pusat perbelanjaan.
Di kawasan perumahan Safira Garden Sidoarjo.
Selain berorasi, warga juga memblokade akses jalan masuk.
Menuju toko dengan bambu dan kayu.
Agar tidak bisa dilalui pembeli.
Kemarahan warga ini sebelumnya dipicu.
Karena perwakilan warga tidak diizinkannya.
Menjadi pengelola lahan parkir oleh pihak pengelola supermarket.
Tak hanya supermarket, warga juga beramai-ramai.
Menutup paksa kantor pengembang perumahan.
Karena dinilai menjadi penyebab terjadinya banjir di tempat tinggalnya.
Dalam rangka
Menuntut kebijaksanaan daripada PT Kalidana.
Yang sudah beberapa kali telah mendolimi masyarakat RT.
01 RW 1. Oleh sebab itu kita berpanas-panasan hari ini.
Untuk menentukan sikap bagaimana kebijakan daripada Kalidana.
Meski tidak adanya kesepakatan antara pengelola supermarket dengan warga.
Ratusan warga akhirnya membubarkan diri.
Dan mengancam akan melakukan aksi serupa.
Jika tuntutan mereka tak dipenuhi.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.